Anda yang akan bepergian atau mudik saat Lebaran nanti, waspadalah dengan barang bawaan Anda di bagasi.
Sempat viral di media sosial kasus pencurian koper di terminal kedatangan 3 Bandara Soekarno-Hatta yang akhirnya terbongkar.
Polisi menangkap pelaku di Tiga Raksa Tangerang Sabtu lalu.
Ironisnya, ini yang bikin kita geleng-geleng kepala. Tidak habis pikir dari mana idenya itu datang.
Aksi pencuri koper tersebut dilakukan oleh seorang pelajar SMP.
Motifnya hanya untuk mengoleksi koper.
Pelaku pencurian koper penumpang di terminal kedatangan Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten yang sempat viral di media sosial akhirnya ditangkap tim Satreskrim Polres Bandara Soekarno-Hatta pada Sabtu malam.
Pelaku Devi merupakan remaja berusia 15 tahun dan sehari-hari masih bersekolah di Tiga Raksa, Kabupaten Tangerang.
Pelaku ditangkap di kediamannya.
Dari dalam kamarnya terdapat 10 buah koper beragam ukuran.
Hasil dari aksi yang dia lakukan sejak Juli 2017.
Dari keterangan pelaku, motif pencurian.
Karena ia menyukai bentuk koper.
Ia mengaku telah melakukan pencurian sebanyak 5 kali.
Setiap kali beraksi, ia menggondol dua buah koper.
Semua barang-barang bawaan dalam koper yang dicuri tidak ada yang hilang dan kunci koper tidak rusak.
Adanya pencurian bagasi, kita membentuk tim yang untuk melakukan pendalaman.
Mulai dari mencari saksi-saksi termasuk petunjuk-petunjuk yang ada.
Jadi kita mendapat dukungan penuh dari Angkasa Pura, dari APSEK.
Dan sumber daya yang ada di dalamnya.
Semua gambar-gambar yang kita peroleh dari CCTV kita bisa akses dan kita temukan bagaimana kronologis kejadian ini.
Mulai dari tersangka masuk, melakukan aktivitasnya sampai dengan keluar.
Pihak Angkasa Pura II mengaku akan melakukan evaluasi atas kejadian ini.
Meski area konveyor merupakan area terbatas yang dilewati penumpang untuk mengambil bagasi,
Tapi kerap kali penumpang meminta masuk kembali dengan alasan barang yang tertinggal.
Prosedur tetap ya. Jadi memang teman-teman ini setiap yang masuk ke daerah keamanan terbatas.
Itu kita lakukan prosedur-prosedur ya.
Terutama karena AVSEC ini fungsi dan tugasnya adalah memastikan keamanan, keselamatan penerbangan.
Jadi yang pertama tentu diperiksa mengenai ID atau boarding pass yang bersangkutan.
Pelaku kini masih menjalani pemeriksaan di Polres Kota Bandara Soekarno-Hatta. Dodi Wahyudi, Tangerang.